Kita awali informasi yang pertama dari perkembangan game virtual reality yang kian semakin pesat.
Tidak hanya petualangan, namun juga merambah hingga mengimitasi olahraga.
Nah, kira-kira bagaimanakah perbedaan olahraga menggunakan virtual reality dengan latihan olahraga sesungguhnya?
Akhir-akhir ini semakin banyak jenis game virtual reality yang mendorong pemain untuk bergerak.
Mulai dari tembak-tembakan, memanjat gunung, sampai aktivitas simpel seperti memasak.
Bagaimana dengan game olahraga virtual reality yang mengimitasi olahraga sesungguhnya?
Mampukah menggantikan latihan sebenarnya?
Untuk itu, kami mencoba Knockout League, game olahraga VR tinju dari Grab Games dengan alat HTC Vive.
Untuk melihat perbedaan gerakan dari sisi mekanika pergerakan manusia.
Atau kinesiologi. Kalau kita bicara gerak, berarti ada proses stimulus, ada rangsangan yang datang, yang ditangkap oleh

Tapi kan kalau dengan virtual reality itu kan visual, ya visual aja.
Dan indera yang lain mungkin ya audio ada, tapi kinestetiknya ini yang nggak dimaksimalkan gitu.
Saat bermain tinju VR, otot yang digerakkan sama, namun energi yang dikeluarkan berbeda.
Beda karena impact apa momentum yang dihasilkan pada saat orang bersentuhan langsung dengan.
Objek manusia atau sansak gitu, itu akan berbeda dengan latihan dengan virtual reality.
Artinya virtual reality itu cuma bisa melatih koordinasi misalnya, koordinasi gerak, reaksi gitu ya.
Tapi untuk melatih misalnya kekuatan pukulan, merasakan pukulan, nah itu yang nggak ada.
Estetik ya yang ada di kulit kita, di otot kita itu nggak merasakan gitu benturan itu.
Sedangkan untuk tubuh bagian bawah, menurut Iwan, tidak ada perbedaan yang signifikan.
Apalagi, perangkat VR sudah dilengkapi dengan dua alat sensor sehingga area pergerakan pemain bisa lebih lebar.
Itu kan kaki secara apa ya, secara.
Utuh bisa menerjemahkan, merespon ya, visual yang muncul dari gambar visual reality.
Selain itu, masih ada efek pusing yang ditimbulkan saat bermain VR.
Namun, alat ini mampu membantu atlet dalam proses recovery cedera karena tidak seberat olahraga aslinya.
Serta memberi sensasi lain saat berolahraga.
Misal, bertarung melawan monster.
Meski olahraga VR belum mampu menggantikan latihan olahraga konvensional, paling tidak dapat membantu Anda mengeluarkan keringat dibanding bermalas-malasan di sofa.